Selamat pagi, Anda menyaksikan Indonesia Forward.
Bersama Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Atas dasar kepentingan Indonesia di luar negeri,
Untuk memperkuat peran Indonesia dan internasionalisasi bahasa Indonesia.
Maka Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mengembangkan diplomasi bahasa.
Serta kerjasama pendidikan dan vokasi di luar negeri.
Bagaimana pengembangan strategi diplomasi ini, terutama di negara Tiongkok?
Kita tanyakan saja langsung kepada Bapak Yaya Sutarya.
Atase Pendidikan dan Kebudayaan Kedutaan Besar Republik Indonesia di Beijing, Tiongkok.
Halo, selamat pagi Pak Yaya. Senang sekali CNN Indonesia bisa menemui Anda di Beijing.
Dalam keadaan sehat walafiat ya Pak.
Bagaimana keadaan Tiongkok, Pak, kurang lebih satu tahun setelah menjalani masa pandemi COVID-19 ini?
Jadi Tiongkok juga saat ini masih ada proses penularan ya.
Jadi dominannya dari imported case dan ada masih juga sudah beberapa kasus penularan domestik.
Tapi semua itu bisa dikendalikan dan memang jika terdapat penularan domestik.
Pemerintah akan melakukan langkah-langkah penutupan dan tes massal.
Sehingga memang bisa dipetakan dan bisa diselesaikan permasalahan permasalahannya.
Secara umum Tiongkok sudah normal dan sudah ada 15 provinsi yang memang sudah terbebas oleh COVID.
Kemudian juga ekonomi juga sudah pulih.
Kemudian juga aktivitas orang berkegiatan baik secara ekonomi, pendidikan juga sudah berjalan normal di Tiongkok.
Sekolah sudah dibuka kembali ya, Pak?
Berarti anak-anak sudah mulai bisa masuk ke sekolah.
Dan bertemu teman-temannya begitu di sekolah?
Ya, benar. Jadi memang mayoritas warga negara Indonesia yang ada di Tiongkok ini adalah para pelajar Indonesia.
Jadi total pelajar yang ada di Tiongkok saat ini sekitar 1.670 orang.
Dan yang sudah kembali ke Indonesia sekitar 14.000 orang.
Nah, sekarang memang untuk pembelajaran yang ada di kampus-kampus saat ini untuk pelajar yang berasal dari warga negara Cina sendiri.
Sudah berlangsung secara tatap muka mulai dari tingkat dasar sampai dengan perguruan tinggi.
Namun untuk para mahasiswa yang sudah kembali ke negaranya dan bahkan juga para mahasiswa asing yang masih berada di Tiongkok.
Juga pembelajaran tetap proses dilakukan secara daring.
Jadi memang tatap muka untuk mahasiswa-mahasiswa internasional belum dilakukan karena terkait dengan masih terjadinya pandemik di luar Tiongkok.
Dan tentunya memang dalam hal ini.
KBRI senantiasa menghimbau warga negara Indonesia yang ada di Tiongkok.
Walaupun sekarang proses pandemi COVID-19 ini sudah bisa dikendalikan.
Tapi tetap memang harus selalu disiplin, kemudian social distancing.
Kemudian juga mengikuti aturan atau upaya pencegahan penyebaran COVID-19 ini dari pemerintah Tiongkok.
Dan juga tentunya kalau dulu di bulan Januari Februari.
KBRI sangat sibuk sekali para mahasiswa yang ada di Tiongkok ya.
Ingin pulang semuanya ke Indonesia.
Nah, saat ini mereka ingin balik lagi ke Tiongkok.
Tapi namun demikian memang pemerintah Tiongkok belum bisa mengizinkan mereka masuk ke Tiongkok.
Karena terkait dengan gelombang tiga yang tentunya akan diantisipasi oleh pemerintah Tiongkok.
Dan kami dari KBRI senantiasa berkomunikasi dengan pihak-pihak terkait.
Bagaimana mekanisme pemulangan atau repatriasi mahasiswa Indonesia yang saat ini berada di Indonesia.
Untuk bisa kembali ke Tiongkok dalam keadaan sehat walafiat.
Karena memang untuk bisa
Kembali ke Tiongkok juga tidak mudah ya.
Karena memang mereka harus dikarantina 14 hari.
Kemudian juga masuk ke kampusnya mereka akan dikarantina 7 hari.
Jadi sekitar 21 hari akan dikarantina.
Nah, ini yang harus disiapkan adalah bagaimana pola-pola yang harus kita siapkan oleh KBRI Beijing.
Pada saat para mahasiswa Indonesia kembali ke Tiongkok.
Nah, Pak Yaya, bagaimana dengan mahasiswa internasional termasuk mahasiswa Indonesia nih Pak?
Yang sekarang berada di Tiongkok.
Apakah mereka sudah bisa
Kembali ke sekolah atau universitas seperti biasa?
Ya, betul. Jadi memang ini kelebihan dari pemerintah China.
Dari sekitar 480 ribu mahasiswa asing.
Tidak ada satupun mahasiswa yang terkena COVID-19.
Ini karena memang kendali yang dilakukan oleh pihak kampus dan pemerintah setempat.
Bagaimana mereka mengkarantina para mahasiswa ini yang berada di asrama.
Yang berada di dom masing-masing.
Sehingga memang mereka tidak boleh keluar.
Mulai sejak awal pandemik, bahkan beberapa kampus sampai saat ini pun.
Belum membolehkan para mahasiswanya keluar dari kampus.
Nah, tentunya yang saya sampaikan tadi bahwa memang untuk mahasiswa-mahasiswa internasional.
Yang saat ini pun sekarang berada di China.
Pembelajaran mereka masih berlangsung secara online.
Kecuali para mahasiswa asing yang bergabung dengan kelas-kelas atau kelas mahasiswa lokal.
Misalkan dia mengambil jurusan tertentu.
Yang mahasiswanya rata-rata orang Jawa.
rata rata orang china
Nah, itu bisa dilakukan secara tatap muka.
Jadi so far untuk yang mahasiswa, untuk yang mahasiswa lokal.
Tentunya saat ini mereka sudah belajar secara offline.
Kemudian juga mereka juga kan tidak keluar dari kampus.
Mereka tetap berada di kampus.
Sehingga keamanan dan kesehatan mereka bisa terjaga.
Dan terkondisikan oleh kampus masing-masing.
Sehingga memang proses pembelajaran sudah berlangsung secara normal.
Pak Yaya, bagaimana dengan kegiatan kerjasama yang dilakukan oleh KBRI dengan lembaga-lembaga pendidikan?
Apakah itu juga sudah berjalan normal, Pak?
Ya, betul bahwa memang untuk kerjasama antara Indonesia dan Tiongkok.
Terutama program-program yang dilakukan oleh KBRI Beijing.
Semuanya sudah berjalan dengan normal.
Dan kita memang kita memiliki timeline ya.
Di bulan Januari, Februari kita melakukan perlindungan terhadap.

kita melakukan program yang berjalan normal
Kita pengiriman alat kesehatan ke RRT ya, bantuan dari Indonesia.
Jadi memang Indonesia juga pada saat awal pandemik membantu Tiongkok ya.
Dengan mengirimkan alat kesehatan kepada pemerintah Tiongkok.
Kemudian di bulan April sampai sekarang kerjasamanya terkait dengan pemulihan ekonomi.
Bagaimana menggerakkan kembali rantai pasok dunia.
Investasi RRT yang memerlukan tenaga kerja asing, bahan baku dari Indonesia dan sebaliknya.
Memudahkan pergerakan pelaku ekonomi dan pejabat negara.
Kemudian di bulan Mei kita melakukan kerjasama obat dan vaksin ya.
Bagaimana kita mendorong ya supaya memang vaksin itu segera bisa dikeluarkan oleh pemerintah Tiongkok.
Dan itu juga sudah dikerjasamakan di bulan Mei.
Kemudian di bulan April dan Juni juga terkait dengan pengadaan alat kesehatan ke Indonesia.
Jadi bagaimana kontribusi di awal di Januari Februari pemerintah Indonesia sangat.

Untuk menghadapi pandemi.
Nah, di bulan April sampai bulan Juni sekarang sebaliknya Tiongkok membantu Indonesia.
Dengan mengirimkan alat kesehatan.
Jadi memang tercatat ada sekitar 65 lembaga instansi di Tiongkok.
Baik dari pemerintah maupun perusahaan.
Yang memberikan bantuan kepada Indonesia berupa barang dan pengetahuan.
Jadi kami juga dari kantor Atase Pendidikan dan Kebudayaan.
Melakukan webinar terkait dengan bagaimana menangani.

Ini untuk para dokter, kemudian juga bagaimana juga pengadaan.
Berupa masker, tes kit, APD, dan alat kesehatan lainnya.
Jadi memang secara umum program-program di Kedutaan Besar Republik Indonesia.
Sudah berjalan dengan normal dan memang, tapi tidak senormal di awal ya.
Jadi kita juga perlu melakukan pembatasan-pembatasan terkait dengan beberapa daerah.
Yang memang masih terlarang untuk bisa didatangi di Tiongkok.
Karena memang tidak semua saat ini pun terbebas dengan oleh COVID ya.
Hanya baru 15 provinsi.
Proses penularan juga masih berlangsung, tapi seperti disampaikan tadi.
Terkait dengan imported case dan domestic case yang tentunya memang ini perlu kita antisipasi.
Bagaimana kita juga waspada tetap untuk menjaga protokol protokol kesehatan.
Pada saat kita menjalankan aktivitas-aktivitas program-program yang diselenggarakan oleh KBRI Beijing.
Oke, nah Pak Yaya, saat ini kan Indonesia dengan Republik Rakyat Cina.
Sedang merayakan hubungan diplomatik yang ke-70, Pak.
Nah, bagaimana gambaran kerjasama pendidikan dengan Tiongkok ke depannya, Pak?
Jadi memang tahun ini adalah momentum peringatan 70 tahun hubungan RI RRT ya.
Hubungan diplomatik Republik Indonesia dengan Republik Tiongkok terjalin kan mulai di tanggal 13 April 1950.
Kemudian juga Indonesia dan Tiongkok berkomitmen untuk membangun hubungan kerjasama dan persahabatan yang erat.
Hubungan ekonomi, pendidikan, sosial budaya.
Dan.
Kedua negara memang sudah dilakukan ribuan tahun yang lalu ya proses kerjasamanya.
Kemudian juga kemitraan strategis komprehensif Indonesia dan Tiongkok juga disepakati di tahun 2017.
Dan telah melahirkan berbagai kerjasama konkret yang mampu berkontribusi bagi pembangunan nasional.
Dan kemakmuran rakyat kedua negara.
Kemudian juga hubungan bilateral Indonesia Tiongkok tengah dalam periode emas untuk saat ini.
Jadi kerjasama di bidang.
Di semua bidang dilakukan berbagai potensi kerjasama yang baru.
Terus digali, khususnya di bidang pendidikan dan kebudayaan.
Nah, kalau lihat dari pendidikan, mungkin kita lihat meretrospeksi bahwa investasi Tiongkok juga sangat luar biasa.
Dan di semester 1 2020 tingkat Tiongkok merupakan investor kedua terbesar di Indonesia.
Kemudian juga yang paling penting saat ini yang sedang booming adalah terkait dengan digital ekonomi.
Nah, ini juga ada erat kaitannya dengan pendidikan.
Nah, ini juga bagaimana kita kerjasamakan terkait dengan ekonomi digital ini.
Kita dorong para mahasiswa Indonesia untuk menguasai terkait dengan kemampuan digital.
Karena kita yakin bahwa digital ekonomi di Indonesia ini kan di tahun 2019 hanya mencapai 40 miliar US dollar.
Dan ini diprediksi minim.
Di Asia Tenggara dengan nilai
33 miliar di tahun 2020.
Nah, bagaimana kita bisa mencapai ini adalah dengan kerjasama di bidang digital untuk mempersiapkan sumber daya manusianya.
Dengan cara memoles kerjasama di bidang kemampuan digital.
Kemudian juga untuk pendidikan.
Yang pertama adalah bahwa memang kerjasama di 2019 dan 2020.
Itu sedang mengalami puncak-puncaknya kerjasama antara pemerintah Indonesia dan Tiongkok.
Di tahun 2019 sampai dengan 2020.

280 kerjasama antara pendidikan dasar, menengah, kemudian pendidikan tinggi antara pemerintah Indonesia dan Tiongkok.
Ada juga 30 dokumen kerjasama yang ditandatangani antara pemerintah Indonesia dan China di bidang pendidikan.
Termasuk juga saat ini juga banyak berdiri lembaga-lembaga seperti Pusat Indonesia di Pusat Studi Indonesia yang ada di Tiongkok.
yang saat ini sudah ada tiga belas orang
kemudian juga penambahan yang cukup pendidikan
Juga penambahan yang cukup signifikan.

Untuk program BIPA perguruan tinggi yang membuka jurusan bahasa Indonesia.
Kemudian juga penambahan kuota beasiswa untuk pemerintah Indonesia.
Total saat ini mahasiswa Indonesia yang belajar di Tiongkok ada sekitar 15.670 orang.
Dan tentunya mereka ke Tiongkok ini mengambil jurusan-jurusan yang strategis.
Yang tentunya nanti pada saat mereka kembali Indonesia bisa diimplementasikan.

dan bisa mendukung program program nasional
Baik, Pak Yaya, kita harus break dulu, namun kita akan lanjutkan perbincangan ini setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami, Indonesia Forward bersama Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia akan segera kembali.
Khususnya ini dapat berkuliah di RRT melalui jalur beasiswa?
Ya, jadi memang bahwa memang untuk momentum beasiswa ini sangat sangat luar biasa ya.
Antara kerjasama antara pemerintah Indonesia dan Tiongkok.
Bahwa pertemuan bilateral di tengah-tengah pertemuan G20 di Osaka.
Bapak Presiden Jokowi dan Bapak Presiden Xi Jinping.
Itu adalah salah satunya adalah penguatan di bidang kerjasama pendidikan.
Salah satunya adalah pemberian kuota beasiswa 3.000 beasiswa bagi mahasiswa.
Bagi masyarakat Indonesia untuk jenjang S1, S2, dan S3.
Jadi selama 5 tahun, 2020 sampai dengan 2023.
Jadi kita memiliki kuota 3.000 orang.
Kemudian juga ada lagi program corporate social responsibility.
Yang dikeluarkan oleh perusahaan RRT yang ada di titik-titik kota di Indonesia.
Setiap tahun kita diberikan kuota 500 orang belajar untuk belajar vokasi.
Jadi memang total dari 570 orang tadi.
Penerima beasiswa itu sekitar 8.618 orang.
Nah, bagaimana sekarang agar bisa berkuliah di China?
Untuk bisa berkuliah di China sebenarnya tidaklah susah ya.
Jadi kita memang ada skema-skema beasiswa yang disiapkan oleh pemerintah China. Yang pertama.
Jadi ini adalah setiap tahun direkrut mulai Januari sampai dengan bulan Maret.
Ini adalah full scholarship yang dikeluarkan oleh pemerintah China.
Jadi full scholarship ini anak-anak untuk jenjang S1 diberikan beasiswa sebesar 2.500 orang.
Untuk stipendnya, kemudian S2-nya 3.000, kemudian S3-nya 3.
Dan ini diberikan penuh.
Kemudian yang kedua adalah Chinese University Program.
Jadi skemanya ada yang full, ada yang parsial.
Yang parsial itu hanya dibiayain oleh pemerintah China.
Berupa untuk pembayaran uang sekolah.
Ya. Jadi kalau uang dormitory dan uang biaya hidup.
Ditanggung oleh masing-masing untuk yang skema parsial.
Ini biasanya dibuka di bulan Januari sampai dengan bulan Mei.
Untuk jenjangnya S1, S2, S3, Diploma 3, dan Diploma 4.
Yang ketiga adalah beasiswa Great Wall Program.
Jadi S1, S2 melanjutkan ke S2, S3.
Tiga, skemanya pool. Ini dibuka mulai bulan Januari sampai dengan bulan Maret.
Kemudian juga ada yang keempat adalah.
Jadi jenjang S2 dan S.
Tiga, skemanya juga full dibuka mulai bulan Januari sampai dengan bulan April.
Yang kelima adalah MOFCOM.
Dari Kementerian Perdagangan.
Jadi untuk jenjang S2 dan S3 juga skemanya penuh.
Kemudian dibuka di bulan Januari sampai dengan bulan April.
Kemudian juga ada beasiswa dari pemerintah provinsi.
Nah, ini biasanya pemerintah provinsi ini bisa memanfaatkan.
Kerjasama sister city antara pemerintah kota Indonesia dengan pemerintah China.
Nah, ini biasanya mereka memberikan beasiswa dengan skema.
hanya dibiayain untuk uang sekolah
jadi uang dormitory dan uang biaya hidup ditanggung oleh masing masing

Dormitory dan uang biaya hidup ditanggung oleh masing-masing.
Nah, ini sebenarnya peluang-peluang yang bisa diambil oleh masyarakat Indonesia terkait dengan beasiswa ini.
Terlebih setiap tahun kita memiliki kuota hampir 600 orang beasiswa untuk bisa berkuliah di China.
Dan kesempatannya juga sangat mudah sekali untuk bisa berkuliah di China.
Dan tentunya berkuliah di China ini kan sangat luar biasa.
Di samping menguasai bahasanya juga bisa menguasai teknologi yang saat ini.
China merupakan sangat unggul di bidang teknologi digital.
teknologi artisial intelijen dan teknologi teknologi teknologi
Dan teknologi big data lainnya.
Nah, Pak Yaya, kemudian apa saja permasalahan yang umum dihadapi oleh para pelajar di sana, khususnya di bidang akademis, Pak?
Ya, betul. Jadi memang permasalahan-permasalahan itu kalau kita hitung ya secara umum banyak sekali permasalahan.
Tapi hal hal yang terkait dengan akademik rata rata mereka permasalahannya terkait dengan HSK.
Jadi HSK itu adalah standarisasi untuk kelulusan.
Atau bahasa Mandarin ya, jadi standar kemampuan kompetensi bahasa Mandarin.
Jadi anak-anak yang ya, melanjutkan ke jenjang S1 setelah mereka belajar bahasa.
Mereka harus belajar, harus lulus.
5. Nah, ini yang kendala-kendala memang yang dihadapi oleh para mahasiswa.
Karena memang standar HSK dari tahun ke tahun semakin meningkat.
Sehingga memang keterampilan untuk kompetensi penguasaan bahasa Mandarin.
Pada saat mereka berada di kelas bahasa Mandarin.
Harus terpenuhi dengan HSK 5.
Kemudian yang paling penting juga terkait dengan agen pendidikan.
Nah, ini juga penting sekali saya sampaikan pada kesempatan pada hari ini.
Memang agen pendidikan yang mengirim mahasiswa ke Tiongkok itu tidak semuanya tidak baik.
Rata-rata juga ada yang baik, ada juga yang tidak baik.
Nah, ini kita senantiasa berkoordinasi dengan pihak-pihak terkait dengan Indonesia.
Agar pengiriman mahasiswa Indonesia ke Tiongkok melalui jalur-jalur yang lewat agen.
Harus bisa dipantau dengan baik oleh semua lini.
Sehingga memang pada saat kesempatan mereka berkuliah di China,
Mereka tidak mengalami kendala.
Kemudian yang ketiga adalah kuliah kerja magang.
Di China ini saat ini kuliah kerja magang karena pemerintahnya juga tidak mendukung.
Maka juga mulai tidak ada ya.
Mulai bisa kita selesaikan permasalahan-permasalahannya.
Dibandingkan dengan negara-negara lain yang memang kuliah kerja magang itu dibolehkan oleh negara.
Tapi di China sendiri memang kuliah magang itu tidak dibolehkan.
karena memang pada saat mereka pulih ke tiongkok kita juga tidak bisa mempertahankan pusat pelajaran kita

Studinya. Mereka harus.
Akademik yang harus diselesaikan.
Nah, itu permasalahan-permasalahan 33.
Kalau yang lainnya saya kira permasalahan teknis.
Yang semuanya bisa kita selesaikan.
Jadi memang permasalahan itu yang.
Untuk bisa mempercepat agar.
Mereka bisa selesai kuliah di Tiongkok. Iya, baik.
Nomor satu masih penguasaan.
Bahasa Mandarin ya Pak, yang standarnya makin lama.
Makin meningkat. Kemudian bagaimana
Membangun jejaring alumni Tiongkok.
Dalam rangka mendukung pembangunan.
Nasional di Indonesia, Pak?
Jadi saya sampaikan kepada
Tiongkok ya, bahwa kalian harus.
Jadi pada saat mereka lulus, kalau bisa.
Jangan tergesa-gesa pulang ke Indonesia.
Carilah pengalaman mungkin.
Dengan bekerja di China atau di Singapura.
Dengan negara lain yang tentunya.
Dari pengalaman itu bisa.
Diseminasikan dan pulang ke Indonesia.
Dan ini saya tanamkan ke mereka.
Lulusan China harus mandiri ya. Kemandirian itu.
Yang penting pada saat mereka.
Pulang ke Indonesia.
Mereka tidak menjadi beban negara.
Pulang ke Indonesia dengan angin segar.
Dengan kemampuan, dengan.
Teknologi, atau bahkan mereka juga.
Asing untuk bisa datang ke Indonesia.
Nah, ini bisa dilihat dari contoh.
Di Amerika. Katakanlah sepertiga.
Mahasiswa internasional adalah.
Mahasiswa China yang ada di Amerika.
Mereka tidak serta-merta pulang pada saat.
Mereka bekerja dulu, kemudian
2 tahun mereka sudah memiliki kemampuan.
Baru mereka kembali ke.
Untuk membangun. Kemudian juga.
Selain saran-saran tersebut, kita juga.
Melakukan formasi terkait dengan.
Para lulusan ya dengan melakukan.
Indoconnect. Jadi kita.
Terhubung dengan para lulusan dengan.
Para alumni lewat.
Organisasi.
Yang namanya Perhapi. Kemudian juga.
Kita tiap tahun melakukan.
Job fair untuk membuka peluang kepada.
Mahasiswa Tiongkok yang sudah lulus.
Untuk bisa berkontribusi bekerja atau mencari pengalaman.
Kemudian juga memang pada kesempatan hari ini.
Juga para perusahaan-perusahaan.
Senantiasa menginginkan para lulusan.
Indonesia untuk bekerja di sektor sektor digital.
Nah, ini kita tekankan kepada mereka.
Kita berikan peluang dan kita sampaikan.
Peluang itu kepada mahasiswa.
Dan mahasiswa rata-rata.
Biasanya mereka mengambil peluang itu.
Dan tentunya ini sangat membahagiakan.
Karena mereka pada saat.
Mereka kembali Indonesia, saya yakin.
Mereka sudah dibekali dengan kemampuan.
Yang cukup untuk membuka.
Usaha-usaha untuk bisa.
Membuka peluang yang bisa.
Lowongan kerja bagi masyarakat Indonesia.
Baik Pak, kita akan.
Jeda sekali lagi, Indonesia Forward.
Bersama Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Republik Indonesia akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami. Terima kasih.
Anda masih di Indonesia Forward. Kita lanjutkan.
Perbincangan dengan Pak Yaya Sutarya, Atase Pendidikan dan Kebudayaan di KBRI.
Beijing. Pak Yaya, saat ini kan Tiongkok sedang
Gencar melaksanakan proyek.
Sampaikan bahwa sebenarnya Indonesia.
Yang kami sebut dengan poros.
Tujuan bersama yang saling menguntungkan.
Dan masa depan bersama.
pada tahun dua ribu delapan belas
Indonesia dan China menandatangani.
Kesepahaman tentang.
Kerjasama dalam rangka visi poros maritim global.
Dan sabuk ekonomi jalur sutra.
Dan Prakarsa Jalur Sutra Maritim.
21. Dalam rangka kerangka
Tersebut telah dikembangkan 4 koridor ekonomi.
Sebenarnya di Indonesia.
Yang pertama adalah Sumatera Utara.
Yang sedang dikembangkan sebagai economic dan business hub.
Kemudian juga Kalimantan Utara.
Sebagai pusat energi dan mineral.
Bali sebagai high tech dan creative.
Kemudian Sulawesi Utara sebagai Pacific Rim.
Nah, bidang kerjasama meliputi.
Ini penting ya untuk bidang pendidikan.
Karena Teknopark ini salah satunya adalah bidang pendidikan.
Proyek pengolahan limbah.
Kawasan ekonomi khusus.
G juga dikembangkan.
Karena kita juga mengirim.
Anak anak Indonesia lulusan SMK.
Untuk belajar 5G di China.
Kemudian juga sistem port.
Kemudian ada industri perikanan.
Seperti proyek kereta cepat Bandung.
Pengembangan teknologi digital.
Di Pulau Penyu Bali.
Kemudian juga kawasan industri Kerawang dan Tangerang.
Untuk Pelabuhan Kuala.
Dan Kuala Tanjung dan kawasan industri.

Kawasan industri mobil.
Itu adalah.
Di bidang teknologi.
Kemudian juga di bidang pendidikan.
Adalah kita juga membangun.
Yang kita klasterkan.
Di beberapa titik.
Yang pertama adalah klaster.
Sumatera Utara, klaster Batam.
Klaster Jakarta, kemudian klaster.
Jawa Timur, kemudian klaster.
Nah, ini adalah momentumnya.
Ditandatangani MOU kerjasama.
Antara Tsinghua University dengan
Institut Teknologi Bandung.
Bagaimana kedua perguruan tinggi ini.
Untuk dalam proses mengembangkan.
Proyek-proyek untuk mendukung.
Atau mensinergikan antara.
Kemudian juga nah.
Sekarang apa hubungannya dengan jalur rempah?
Nah, ini penting sekali saya sampaikan.
Dalam kesempatan hari ini memang.
Salah satu dalam MOU.
Terkait dengan poros maritim ini adalah.
Terkait dengan pengembangan jalur rempah di dalamnya.
Nah, jalur rempah sendiri adalah memang.
Sebagai gerakan revitalisasi budaya.
Dalam dimensi yang luas.
Sehingga mampu menggerakkan.
Seluruh elemen dan kemajuan kebudayaan.
Ekonomi rakyat maupun kepentingan.
Nah, jalur rempah.
Ini program Identitas Indonesia.
Yang terus kita dorong.
Dan tentunya memang.
Ini adalah terkait dengan merekonstruksi.
Perdagangan rempah di Nusantara yang berlangsung 4,5 milenium silam.
Harapannya bisa turut mendorong perekonomian yang
Demi kesejahteraan rakyat.
MOU-nya menjadi bagian dari.
Poros maritim global, sehingga memang.
Kegiatan-kegiatan yang akan kita siapkan adalah.
Untuk tahun depan kita rencananya akan.
Melakukan pameran rempah yang ada di Tiongkok.
Yang kedua juga saat ini kita.
Karena terkait dengan investasi ke depannya.
Terkait dengan jalur rempah ini adalah bagaimana kita mendorong.
Saat ini kita melakukan penelitian.
Bagaimana gaya hidup atau
Stylish orang-orang Tiongkok.
Meminum kopi atau menggunakan.
Minum kopi atau.
Mengkonsumsi kopi karena memang kopi ini kan ekspor.
Indonesia yang sangat luar biasa jika ini kita dorong.
Dan juga orang-orang Tiongkok lebih suka.
Minum kopi di saat-saat mereka melakukan.
Kolaborasi dengan para partnership-nya.
Nah, oleh karena itu memang jalur rempah ini sangat dominan.
Hubungan kaitannya dengan.
Yang dilakukan oleh pemerintah Tiongkok.
Dan tentunya di tahun ini kita.
Berusaha mengenalkan terlebih dahulu ya.
Jalur rempah sendiri, kemudian juga.
Yang kedua adalah jalur rempah saat itu menjadi cikal.
Bakal perdagangan komoditas.
Yang dilakukan nenek moyang bangsa Indonesia.
Melintasi pulau dan melibatkan beragam suku.
Jadi ini memang yang kita dorong.
Sehingga semuanya adalah berujung pada.
Peningkatan perdagangan Indonesia.
Di bidang kopi dan rempah.
Nah, Pak Yaya, bagaimana dengan peta persaingan?
Diplomasi bahasa di Tiongkok.
Jadi memang untuk itu.
Untuk menjembatani kita bisa berkomunikasi dengan.
Tiongkok dan bisa kita memanfaatkan.
Kalau persaingan peta.
Diplomasi bahasa sangat luar biasa di Tiongkok, sangat keras sekali ya. Karena memang negara-negara lain seperti negara-negara Eropa ingin berusaha merebut pasar Tiongkok untuk di bidang diplomasi bahasa.
Seperti negara India, Malaysia, Rusia, Spanyol, Arab, Afrika, Portugal, Jerman, Perancis, Jepang, dan Korea.
Berusaha agar supaya bidang bahasanya itu bisa masuk ke perguruan tinggi.
Sehingga memang KBRI berusaha untuk menyediakan atau meramu program-program di bidang diplomasi bahasa ini agar senantiasa peminat bahasa Indonesia di Tiongkok ini stabil, kemudian setiap tahun semakin meningkat.
Dan memang terbukti dari tahun ke tahun untuk diplomasi bahasa Indonesia ini jangan sangat luar biasa peningkatannya.
Dan tentunya kita sangat apresiasi kondisi saat.
Saat ini. Oke, nah bagaimana dengan strategi yang dilakukan oleh Tiongkok, Pak, dalam diplomasi bahasa ini?
Nah, ini penting sekali saya gambarkan ini menjadi project ya, karena memang diplomasi yang kita lakukan oleh KBRI Beijing adalah sebenarnya mengimbangi diplomasi yang dilakukan oleh Tiongkok.
Walaupun memang kita tertatih-tatih mengejar diplomasi bahasa yang dilakukan Tiongkok, tapi saya pikir kita tidak kalah ya dengan mereka.
Bahwa memang.
Pemerintah China melalui Kementerian Pendidikan menugaskan satu regulator, yaitu yang kita sebut dengan Hanban.
Nah, Hanban ini memang didelegasikan oleh pemerintah Tiongkok untuk mengembangkan kebudayaannya.
Jadi kebudayaannya culture dalam rangka usahanya untuk menyebarkan pengaruhnya ke seluruh dunia.
Jadi kesadaran ini segera mendorong pemerintah Tiongkok untuk menyusun sebuah rencana strategis pengembangan kebudayaan dan untuk mendorong ekspor kebudayaan Tiongkok.
Dan memajukan kebudayaan Tiongkok lewat asosiasi tadi.
Jadi memang di China ini menugaskan Confucius Institute lewat Hanban tadi untuk melakukan diplomasi diplomasi bahasa dengan cara membuka bahasa bahasa Mandarin di Indonesia.
Nah, saat ini memang sudah ada mulai tahun 2009 itu sudah ada pengiriman 225 guru bahasa Mandarin ke Indonesia.
Dan karena pandemik di 2020 mereka tidak ke.
Dan hanya tersisa 7 guru yang masih tinggal di Indonesia.
Dan juga selain melakukan diplomasi ini, Tiongkok juga memberikan beasiswa kepada guru-guru Mandarin Indonesia.
Kalau kita hitung mulai tahun 2009 sampai dengan 2020, ada sekitar 2.500 orang Indonesia yang datang ke China diberi biaya untuk belajar bahasa Mandarin.
Jadi ini yang strategi yang dibuat oleh pemerintah China lewat Hanban dan lewat Confucius Institute.
Kemudian juga pemerintah China memperbanyak center-center untuk HSK.
Jadi saat ini untuk pengujian bahasa Mandarin di Indonesia itu ada sekitar 35 titik ya, 35 tempat.
Dan tentunya Hanban ini bekerja sama dengan Board of Mandarin Education Coordination Jakarta.
Dan saat ini sudah 35 titik yang mereka kembangkan untuk ujian bahasa Mandarin.
Nah, ini juga kita imbangi dengan cara kita melakukan.
Diplomasi yang kita dorong dengan memperbanyak UKBI.
Uji kompetensi berbahasa Indonesia di Tiongkok.
Dan kita berharap juga jumlahnya tidak sebanyak yang mereka lakukan.
Tapi paling tidak kita bisa mendorong perguruan tinggi perguruan tinggi yang membuka bahasa Indonesia bisa menjadi center untuk pengujian UKBI yang ada di Tiongkok.
Oke, banyak juga dan menarik sekali upaya yang dilakukan oleh KBRI ya Pak ya dalam rangka diplomasi bahasa.
Kita akan kembali dengan perbincangan ini, namun sesaat lagi tetaplah bersama kami, Indonesia Forward masih akan kembali.
Anda masih di Indonesia Forward.
Pak Yaya, kita akan kembali bicara mengenai masalah pendidikan yang lebih spesifik ya Pak ya.
Bagaimana dengan kebebasan beragama para pelajar Indonesia di Tiongkok, Pak?
Jadi ya, pertanyaan yang sangat bagus sekali.
Dan ini memang perlu saya sampaikan ke publik ya.
Bahwa memang apa yang saya jawab itu apa yang dirasakan oleh para mahasiswa.
Yang pertama memang kebebasan mereka untuk beragama.
Kemudian menjalankan syariat syariat agama sesuai dengan kepercayaan masing-masing.
Itu memang dijamin oleh masing-masing kampus ya.
Jadi setiap kampus memberikan kebebasan, keleluasaan mereka untuk beribadah.
Kemudian yang kedua juga secara umum kampus-kampus itu kan diwajibkan untuk menyiapkan kantin kantin halal.
Jadi kalau memang mahasiswa itu beragama Islam.
Maka dia akan mudah mendapatkan.
Kantin halal di kampusnya.
Karena memang di samping itu ada ya dua tipe ya.
Kantin halal dan tidak halal yang boleh untuk para muslim.
Dan ini memang kebijakan nomor 2 ini didukung oleh pemerintah Tiongkok.
Yang mana pemerintah Tiongkok memberikan pasokan makanan halal untuk kampus dan untuk titik-titik yang memang diperlukan.
Sehingga memang mereka selain di kampus juga.
Kalau mereka keluar dari kampus.
Mereka juga akan lebih mudah menemukan makanan makanan halal.
Karena memang makanan halal di China ini kan sangat diminati oleh warga negara China.
Karena biasanya restorannya lebih bersih.
Dan tentunya juga ini secara nasional.
Jumlah muslim di China juga semakin meningkat.
Jadi saat ini menurut data dari China Muslim Association,
Itu ada sekitar 32 juta.
Kemudian juga masjid saat ini pun.
Data di tahun 2020.
Itu ada sekitar 39.130.
Dan saat ini memang diperkirakan masjid-masjid yang ada di Tiongkok.
Sekitar 42.000 masjid yang tersebar di wilayah Tiongkok.
Kemudian juga secara umum.
Bahwa kebijakan mahasiswa juga.
Beberapa mahasiswa tahun lalu juga berangkat haji dari China.
Jadi juga pemerintah China juga memberikan kesempatan kepada para mahasiswa untuk bisa menjalankan ibadah haji.
Nah, ini dia dijamin oleh undang-undang China.
Karena memang pemerintah Xi Jinping ya.
Sudah melakukan reformasi terkait dengan.
Tata cara atau.
pelayanan ibadah haji.
Yang tentunya memang.
Ini kita patut apresiasi dan memang.
Semakin tahun semakin meningkat jumlahnya.
Kelebihan lain juga.
Di China untuk Muslim.
Mereka disiapkan yang meninggal dunia.
Kuburan ya, jadi pemakaman.
Jadi kalau Mbak Frida ke Guangzhou ya.
Di sana bisa dilihat kuburan-kuburan Muslim.
Termasuk juga di Beijing ada juga kuburan Muslim.
kalau muslim mereka bisa lihat ya
Mereka kan langsung dikremasi.
Jadi ini adalah kelebihan-kelebihan memang.
Yang tidak dimiliki oleh umat atau masyarakat Cina sendiri.
Yang tentunya langsung dikremasi.
Kemudian juga yang paling penting saya sampaikan.
Saat ini memang pemerintah China sedang membangun namanya.
Kota Islam yang namanya.
We Cultural Park di kota Yongqing ya.
Jadi itu menelan sekitar biaya 3,5 miliar US dollar.
Atau sekitar 45 triliun.
Yang berdiri di atas lahan.
Jadi gaya arsitekturnya adalah gaya Taj Mahal ya.
Semuanya ada dilengkapi berbagai fasilitas museum.
Taman Raksasa, ya hampir sama lah dengan Taj Mahal ya.
Karena itu sudah disiapkan oleh pemerintah China.
Memang dibangun untuk kota Islam Hui.
Kemudian juga di samping itu.
Kelebihan-kelebihan lain yang dimiliki oleh Islam di China.
Adalah di kota Uyghur, Ningxia, dan sebagainya.
Memang di hari-hari besar mereka diberikan.
3 hari libur ya, 3 hari libur, kemudian juga mereka diberikan kesempatan untuk merayakan liburan mereka masing-masing.
Jadi secara umum mahasiswa di China yang beragama Islam bisa menjalankan sesuai dengan syariat-syariat dan syariat agama.
Termasuk juga untuk organisasi pemerintah China juga tidak melarang ya.
Jadi di China ini ada berdiri juga pimpinan cabang Istimewa Muhammadiyah, ada PCNU, kemudian juga ada organisasi Buddhis Manggala.
Ada Keluarga Katolik Indonesia, ada International Church Fellowship Indonesia, ada Majelis Reform Injil Indonesia.
Dan setiap daerah juga kota ada sekitar 25 kota yang ada perkumpulan-perkumpulan pengajian bagi Islam.
Jadi memang anak-anak yang di sini yang berkuliah di China memang.
Secara umum mereka bisa menjalankan seperti mereka saat berada di Indonesia.
Dan tidak ada larangan dari pemerintah Tiongkok untuk tidak melakukan hal-hal yang tidak diajarkan oleh agama.
Menarik sekali Pak mendengar cerita bagaimana pemerintah Tiongkok ini menghormati keberagaman di sana, Pak.
Kemudian bagaimana dengan strategi pendirian program studi bahasa Indonesia dan pusat studi Indonesia untuk menguatkan diplomasi bahasa?
Ini penting juga saya sampaikan terkait dengan strategi yang dilakukan.
Oleh KBRI Beijing untuk mengimbangi gerakan-gerakan strategi diplomasi bahasa yang dilakukan oleh Tiongkok.
Yang pertama memang dalam 2 tahun terakhir ini kita ada penambahan 6 perguruan tinggi yang membuka jurusan S1 program Bahasa Indonesia.
Bahkan kita rencanakan di tahun depan ada yang perguruan tinggi yang akan membuka program magister untuk jurusan bahasa Indonesia.
Nah, bagaimana strategi sebenarnya dengan keterbatasan kita, dengan kemampuan kita.
Kita bisa menyamai diplomasi yang dilakukan oleh pemerintah Tiongkok.
Yang pertama kita memang melakukan pembinaan secara holistik ya.
Mulai dari pembinaan, mulai dari hulu ke hilir, mulai dari proses penggarapan modul, mulai proses perizinan, kemudian mulai proses upgrading untuk tenaga dosennya.
Kemudian juga kita berikan stimulus untuk pengiriman guru BIPA ke perguruan tinggi mereka untuk bisa mengampu para pelajarnya.
Kita kirim mereka 6 bulan untuk bisa mengajar di sekolah masing-masing.
Dan ini menjadi dorongan mereka untuk senantiasa bahwa ada perhatian dari pemerintah Indonesia.
Dan di beberapa titik yang kita buka di tahun 2019 yang lalu, kita bersaing dengan negara-negara Eropa dan negara-negara tetangga kita.
Tapi alhamdulillah karena diplomasi yang kita lakukan, akhirnya dari bahasa yang pilihan itu adalah pilihannya jatuh ke bahasa Indonesia.
Jadi di perguruan tinggi.
Salah satu perguruan tinggi tersebut hanya ada program bahasa Indonesia, tidak ada program bahasa lainnya.
Ini menjadi perhatian kita bahwa diplomasi yang dilakukan oleh Indonesia memang sangat luar biasa.
Karena kita tidak hanya mengandalkan budget anggaran, tapi kita bagaimana kita mengandalkan diplomasi diplomasi pendekatan.
Kemudian juga kita juga membentuk atau mendirikan asosiasi guru BIPA.
Kita lakukan asosiasi guru BIPA yang mengkoordinasikan peningkatan sumber daya guru yang ada di Tiongkok.
Melalui lesson study, MGMP, kemudian juga kita melakukan seminar FGD secara rutin, dan kita juga melakukan MOU kluster kemitraan.
Jadi setiap tahun saya membawa para rektor perguruan tinggi yang ada di Tiongkok untuk bisa berkunjung ke Indonesia.
Kemudian mereka melakukan MOU dan kerjasama.
Setelah kerjasama terjalin, maka banyak proses pertukaran.
Mulai dari guru, dosen, kurikulum, dan.
Ada double degree yang terjalin antara kedua perguruan tinggi tersebut.
Baik, nah Pak Yaya, bagaimana dengan intervensi yang dilakukan KBRI dalam pembelajaran BIPA, Pak?
Nah, ini juga penting sekali.
Bagaimana kita untuk merancang sebuah kurikulum itu kan tidak serta-merta kita serahkan ke kampusnya masing-masing.
Bagaimana KBRI melakukan intervensi.
Intervensi itu adalah bagaimana kajian-kajian substansi atau bab-bab yang ada di dalamnya.
Sudah merepresentasikan apa yang menjadi targeting dari Badan Bahasa di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Kemudian untuk leveling levelingnya juga menyesuaikan.
Nah, oleh karena itu memang kita berusaha untuk mendorong agar kurikulum yang mereka lakukan.
Itu sesuai dengan yang menjadi target kita lakukan.
Yaitu kita melakukan bedah kurikulum, kemudian juga kita melakukan strategi menyulitkan untuk pilihan spesifik di situ.
Kemampuan khusus, ada juga kelas budaya, kemudian juga ada bahasa daerah yang kita sebutkan di masing-masing perguruan tinggi tersebut.
Karena memang memahami bahasa Indonesia, memahami budaya Indonesia kan tidak hanya memahami bahasanya.
Tapi kita harus memahami secara holistik baik budayanya, kemudian sopan santunnya, etikanya, tata caranya, dan sebagainya.
Nah, itu yang.
Dilakukan intervensi oleh KBRI Beijing bagaimana kita mendorong agar memang pelajaran yang terjadi di kampus.
Sudah menjadi targeting yang digariskan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Oke, sudah cukup banyak nih yang diceritakan oleh Pak Yaya, namun kita akan jeda sekali lagi.
Dan kemudian akan kembali di segmen berikutnya, Indonesia Forward bersama Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Masih kembali, tetaplah bersama kami.
kita sampai di segmen terakhir indonesia forward dan saya akan kembali
Indonesia Forward dan saya akan kembali.
Menanyakan kepada Pak Yaya, Pak, KBRI Beijing menyelenggarakan kursus bahasa Jawa dan juga
Bahasa Sunda ya Pak. Bagaimana minat dan dasar penyelenggaraannya selama ini? Ya, ini sangat.
Luar biasa ya, ternyata publik China juga menyukain bahasa daerah Indonesia ya. Sebenarnya.
Kan skenario yang kita rencanakan adalah bahwa memang kursus bahasa Jawa yang dibuka itu adalah salah.
Satu, bagaimana kita menggairahkan dan mempertahankan minat orang China untuk belajar.
Bahasa Indonesia. Artinya bahwa dengan belajar bahasa daerah kan tidak melupakan bahasa Indonesia.
Sebagai bahasa inti yang mereka pelajari. Nah, oleh karena itu memang sejak kita buka untuk
Bahasa Jawa dan bahasa Sunda, ternyata peminatnya.
Sampai kita tolak ya. Jadi untuk bahasa Jawa itu ada 3 kelas, kemudian ada bahasa Sunda itu ada.
Satu kelas. Nah, ini kerjasama yang kita lakukan adalah untuk pembukaan Kursus Bahasa Jawa. Kita
Kerjasama dengan Universitas Negeri Yogyakarta. Kemudian untuk bahasa Sunda kita kerjasama.
Dengan Universitas Pendidikan Indonesia. Jadi memang tidak hanya mereka belajar bahasa.
Sunda bahasanya, tapi juga mereka belajar budayanya, bagaimana orang Jawa bertata krama.
Indonesia, kemudian unggah ungguh boso, kemudian tembang Jawa, membatik, kuliner Jawa.
Busana adat Jawa, dolanan bocah, gedung modern Jawa. Nah, ini sebenarnya kursus-kursus ini kan sebenarnya mendorong untuk investasi ya, untuk mereka bisa berkunjung ke Indonesia dengan memahami belajar bahasa, mereka tahu budayanya, oh budaya Jawa seperti.
Ini. Jadi ada minat mereka untuk bisa belajar atau mengunjungi Indonesia. Yang paling penting juga adalah kita menyelipkan di
Kita ingin mendorong perguruan perguruan tinggi itu membuka program minor di perguruan tinggi masing-masing.
Karena kalau tidak dilakukan itu maka sepertinya agak sedikit hambar ya.
Karena belajar bahasa Indonesia itu kan tidak hanya cukup belajar bahasanya.
Tapi juga harus mempelajari budayanya, budaya-budaya yang terkandung di dalamnya.
Sehingga kursus yang dirancang oleh KBRI selama 3 bulan sebenarnya lebih mendorong kepada perguruan tinggi untuk melakukan hal yang sama.
Jadi kita tidak selamanya akan membuka. Ini adalah program stimulus yang dikeluarkan oleh KBRI Beijing.
Sehingga kampus-kampus bisa mendorong untuk melaksanakan hal yang sama.
Sehingga kita memang tidak memerlukan biaya lagi untuk mengubah ke depannya.
Kita hanya membina dan mendorong, dan ini adalah bagian dari strategi yang kita lakukan untuk mendorong agar minat bahasa Indonesia tetap dipertahankan.
Baik, nah kemudian Pak Yaya, pemanfaatan universitas yang membuka program
Studi dalam diplomasi budaya seperti apa, Pak?
Nah, ini agak sedikit beda ya.
Jadi perguruan tinggi yang membuka program bahasa Indonesia kita jadikan pusat budaya.
Kita hitung aja budgetnya kalau KBRI Beijing mendirikan pusat budaya.
Berapa biaya yang diperlukan untuk menyewa gedung, kemudian untuk mendatangkan alat-alat dan sebagainya.
Jadi skenario yang kita buat adalah bagaimana kita memanfaatkan.
Perguruan tinggi yang sudah membuka program studi bahasa Indonesia itu kita jadikan pusat budaya Indonesia.
Nah, Pusat Budaya Indonesia sangat luar biasa kegiatannya.
KBRI hanya memfasilitasi kegiatan-kegiatannya, kita mengirimkan guru tari untuk mereka dilatih.
Kemudian juga mendorong mereka untuk bisa melakukan kegiatan-kegiatan yang sangat positif sekali untuk mendukung diplomasi budaya Indonesia.
Jadi kalau kita lihat saat ini banyak.
Grup-grup tari yang terlahir dari Sanggar Budaya Indonesia yang berada di kampus.
Bahkan di beberapa titik yang sudah kita latih, mereka bisa tampil ke mana-mana dengan mengembangkan budaya Indonesia.
Jadi kita tidak perlu lagi mengirim penari-penari dari Indonesia lagi ya.
Saat pandemi ini kan kita tidak bisa lagi mengirim penari dari Indonesia untuk melakukan diplomasi.
Cukup dari sanggar budaya yang ada di kampus-kampus.
Itu jika ada.

Dan tentunya mereka yang akan mendukung mulai dari segi pendanaan, kemudian dari segi hal-hal yang persiapan teknis.
Jadi ini memang bagian dari strategi yang kita lakukan.
Termasuk juga yang paling penting adalah bagaimana kita melakukan strategi kopi dan strategi Indomie ya.
Ini penting sekali saya sampaikan.
Bahwa memang ke mana-mana misi yang kita lakukan selain misi budaya.
Kita juga ada misi-misi bagaimana mendorong ekspor Indonesia.
Karena Indomie dan kopi di sini sangat luar biasa digemari.
Jadi setiap kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh Sanggar Budaya Indonesia.
Kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh Pusat Budaya Indonesia.
Selalu ada makanan-makanan khas Indonesia yang kita siapkan dari Indonesia.
Dan bahkan saat ini makanan itu menjadi favorit warga negara Tiongkok.
Dan kalau kita bawa satu dus, dua dus, mereka dalam waktu sekejap akan habis.
Dan ini juga kita lakukan pada saat mereka pandemik.
Pandemik dan mereka.
Dilakukan karantina di kampusnya masing-masing.
KBRI Beijing berupaya mengirim mereka logistik ya.
Untuk guru-guru dosen-dosennya.
Yang berupa Indomie, kemudian.
Hal-hal lain yang bisa mengeratkan hubungan baik.
Dan ini sangat positif sekali.
Pada saat Indonesia terjadi pandemik yang sangat luar biasa.
Mereka berulur tangan, berkontribusi juga membantu Indonesia.
Membantu bisa support, kemudian bisa hal-hal lain yang memang.
Langsung dikirim.
langsung bikin mereka kepada pandemik

dan ini adalah satu kesempatan yang sangat penting
Karena memang di awal-awal pandemi kita Indonesia juga bantu melakukan.
Diplomasi dan sangat empati kepada mereka.
Dan sekarang mereka juga empati kepada kita.
Dan tentunya seperti yang saya sampaikan tadi,
Mereka melakukan dukungan dukungan moral.
Dan dukung dengan bantuan sosial untuk meringankan beban masyarakat Indonesia.
Baik, Pak Yayat.
Terima kasih Pak, menarik sekali perbincangannya.
Yang sudah dilakukan selama satu jam terakhir ini.
Dan terima kasih, Pak, atas kesediaannya.

Dan itu tadi bincang-bincang dengan Yaya Sutarya.
Atase Pendidikan dan Kebudayaan KBRI Beijing.
Kita harapkan diplomasi bahasa dan kerjasama pendidikan ini.
Dapat memperkuat peran Indonesia di luar negeri.
Serta mendorong pembangunan di Indonesia.
Demikian Indonesia Forward bersama BHKM.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Saya Frida Litwina, sampai jumpa.